Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bandar Lampung memeriksa kendaraan bernomor polisi luar kota.
yang hendak masuk ke Kota Bandar Lampung Rabu petang.
Semua pendatang harus menunjukkan persyaratan atau diminta kembali ke daerah asal.
Penyekatan dilakukan pemerintah Kota Bandar Lampung di 5 pintu masuk kota.
Di antaranya Tugu Raden Intan, Rajabasa, dan pintu keluar jalan tol Kota Baru.
Mulai 7 hingga 20 Juli nanti.
Setiap pos akan dijaga 24 jam dengan jumlah petugas mencapai 22 orang.
Selain kembali melakukan penyekatan, Pemkot Bandar Lampung membatasi jam operasional mal hingga pukul 5 sore mulai Kamis 8 Juli.
Adapun operasionalisasi rumah makan dibatasi hingga pukul 8 malam untuk melayani pembelian secara online.
Kebijakan ini ditetapkan untuk menekan penyebaran COVID-19 setelah Bandar Lampung kembali dinyatakan masuk zona merah.
Pemkot Bandar Lampung akan memberi sanksi bagi warga yang melanggar.
Karena kita harus menyekat beberapa wilayah.
Dan juga kita akan memberikan informasi juga kepada mall-mall, juga supermarket yang ada di Kota Bandar Lampung.
Mulai besok buka sampai jam
Sore. Dan khusus untuk restoran buka sampai jam 8, itu juga lewat online.
Mikro yang diperketat juga diterapkan pemerintah Provinsi Kalimantan Barat mulai 1 Juli 2021. Gubernur Kalimantan Barat
Sutarmidji meminta pemerintah kota Pontianak dan Singkawang yang masuk zona merah mengurangi mobilitas masyarakat.
Pelabuhan Laut Dwikora Pontianak ditutup selama 2 pekan lebih mulai Kamis 8 Juli.
Meski demikian, kapal roro antar pulau yang membawa bahan kebutuhan pokok dan barang logistik lain tetap bisa beroperasi.
Satgas COVID-19 Kalimantan Barat juga memangkas jam operasional mal dan pusat belanja.
Mereka hanya dibolehkan buka hingga pukul 5 sore, mulai Senin hingga Minggu.
Sementara itu warung kopi hanya diizinkan buka hingga pukul 8 malam.
Penyekatan juga dilakukan di sejumlah ruas di Kota Pontianak untuk menekan mobilitas warga.
Semua langkah ini dilakukan sebagai upaya menekan penularan COVID-19.
Kalau PPKM tapi mobilitas masyarakat tetap, ya udah, nggak akan ada hasilnya dan akan lamban.
Nah, pengusaha kopi, warung kopi dan sebagainya.
Kalau.
Cepat ini Pontianak keluar dari zona merah, sukarela dengan sendirinya tutup.
2 minggu aja. Saya yakin Pontianak keluar dari zona merah.
Gubernur Kalimantan Barat meminta masyarakat membantu pemerintah dengan berdisiplin menerapkan protokol kesehatan.
Termasuk segera mengikuti vaksinasi massal gratis yang tersebar di sejumlah tempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.